Mendapat laporan bahwa banyak penagih utang atau debt collector yang dianggap meresahkan warga dan pengguna jalan.
Petugas kepolisian dari unit Reskrim Polsek Cengkareng melakukan razia di sepanjang Jalan Cengkareng Barat, Jakarta Barat pada Senin siang.
Dalam razia ini, petugas sempat terlibat adu mulut dengan salah satu debt collector yang kedapatan sedang memperhatikan kendaraan warga yang diduga menunggak cicilan kredit.
Dari tangan pelaku, petugas menemukan dua buah handphone berisi data-data kendaraan masyarakat yang menunggak pembayaran motor.
Tidak sampai di situ, petugas kembali melakukan razia di Jalan Kapuk Raya dan berhasil menangkap debt collector yang sedang menarik sepeda motor seorang warga di pinggir jalan.
saya ke kantor polisi ini

Polisi ini. Konsumennya mana? Ini.
Saya mau ajak ke kantor Adira nih, nggak mau dia.
Di sini petugas sempat mendapatkan perlawanan dari debt collector yang menolak dibawa petugas.
Kanit Reskrim Polsek Cengkareng, AKP Ali Barokah mengatakan razia tersebut dilakukan lantaran banyaknya pengaduan dari warga yang menjadi korban penarikan sepeda motor di tengah jalan.
Melaksanakan operasi terhadap Matel untuk kita lakukan pendataan.
Dan kita lakukan cek urin, dan apabila nanti dalam pendataan ini tidak dilengkapi dengan surat-surat legalnya ataupun mungkin nanti dicek urin positif, akan kita tindak lanjuti.
Lebih lanjut. Ada berapa orang?
Yang kita amankan untuk hari ini.
Sebanyak 6 orang debt collector dibawa ke Mapolsek Cengkareng untuk diperiksa dan didata.
Polisi juga mengamankan tiga motor milik debt collector.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.